Saya pemilik, founder, dan CEO dari Miumosa.
Awalnya tuh cuma bikin sketching.
Kemudian saya taruh di Alibaba ya kalau nggak salah.
Waktu itu kan belum ada apa-apa, adanya cuma Alibaba.
Kemudian tiba-tiba aku dapat respon tuh.
Dari sebuah rumah mode di New York.
Tapi setelah dari Amerika itu.
Tiba-tiba beberapa minggu kemudian email tuh banyak masuk ke saya.
Itu permintaan sepatu yang aneh-aneh gitu loh.
Maksudnya kayak vegan, kemudian sepatu untuk heels.
Ketika datang ke saya, bisa nggak kamu bikinin 150 sepatu tapi untuk vegan gitu kan?
Bisa nggak kamu bikin sepatu heels dengan ketinggian sekian gitu kan?
Tingginya permintaan pembuatan sepatu membuat Miumosa mengubah arah bisnis.
Dari arsitektur ke bidang fashion.
Pada tahun 2000.
Berbagai persiapan ia lakukan.
Membangun infrastruktur digital.
Dan bekerja sama dengan pengrajin lokal.
Anin tidak pernah menyangka.
Bisnisnya bisa berkembang sebesar seperti sekarang.
Baginya, semua tak lepas dari dukungan negara untuk Miumosa.
Desain sepatu dan aplikasi kerajinan tangan lokal.
Menjadi kekuatan Miu.

Yang membuat Miumosa terkurasi atau lolos.
Untuk ikut serta dalam pendampingan program beli kreatif lokal.
Yang digagas Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Kita tuh betul-betul di mentoring, dipantau, diperhatikan.
Kan jarang loh ada program pemerintah yang sebegitu sayangnya.
Kalau buat saya sih begitu dalamnya mendampingi kita-kita gitu kan.
Laporan mingguan nanti bisa ditelepon setiap seminggu sekali.
Kalau ada problem silahkan nanti.
Teman-teman bisa curhatkan di sana.
Tim BKL memberikan pendampingan yang berkelanjutan.
Mulai dari pantauan laporan penjualan setiap hari.
Menjadi penjual terlaris di marketplace.
Hingga layanan iklan gratis di sejumlah media sosial.
Hal ini semata untuk menjaga Miumosa semangat berproduksi dan berpromosi di tengah pandemi.
Untungnya, infrastruktur teknologi yang dibangun Anin melalui website.
Membantu penjualannya cukup stabil selama pandemi.
Sebelum kenal BKL kita nggak terlalu banyak punya akun di media, di marketplace ya.
Kita cukup fokus di kita punya website.
Udah itu aja.
Tapi semenjak pandemic, ya automatically harus kreatif, harus agile, harus berpikir out of the box gitu.
Akhirnya kita punya marketplace dan Bekal membantu untuk mempermudah, ya kan.
Jadi kita nggak perlu daftar sendiri.
Udah dibantuin tuh sama mereka gitu kan.
Bisa star seller pula gitu kan.
Tak hanya sepatu, Miumosa sudah berkembang ke produk tas dan shawl.
Tak lupa di era normal baru, Miumosa juga mengedepankan kebersihan dan kesehatan.
Serta protokol kesehatan dalam lingkungan kerjanya.
Kreativitas desain Miumosa tak lepas dari kemampuan tim Miumosa di bawah.
Berbagai rencana masa depan sudah dirancang agar Miumosa terus berinovasi dan eksis di panggung fashion internasional.
Nanti lebih keren lagi settingannya atau lebih unik lagi gitu.
Mungkin lebih nanti ke angkat ke tentang kebudayaan Indonesia gitu.
Jadi kita nggak hanya diikutin desain-desain tren luar.
Mungkin kita bisa masukin budaya-budaya Indonesia kayak mungkin.
Kayak batik dan sneakersnya gitu.
Keren-keren sih produk-produk lokal di Indonesia.
Jadi ke depannya kita pengen jadi sebuah pioneer untuk fashion tech di Indonesia.
Jadi melihat kebutuhan fashion tapi dari sisi teknologi gitu.
Kemudian kita akan kuatkan di desain.
Karena kuatnya Miumosa adalah desainnya.
Dengan mencintai dan membeli produk lokal yang berkualitas,
Tentu kita bukan saja mendukung UMKM.
Namun juga karena bangga buatan Indonesia.
Desi Aritonang, Indra Hadi, Jakarta. In association with